Rizky Nabila Ramadhani, siswi SMA N 1 Ponorogo, Jawa Timur ini.
Meski usianya baru menginjak 15 tahun 8 bulan,
Namun selangkah lagi menjadi seorang mahasiswi.
Ya, putri pertama pasangan Amin Syafuddin dan Novita Rahmawati ini.
Berhasil lolos seleksi nasional masuk perguruan tinggi negeri.
SNMPTN 2021 di Universitas Airlangga, Surabaya.
Menjadi calon mahasiswi dengan usia yang masih muda.
Dengan nilai di atas rata-rata bukanlah hal mudah.
Bahkan Rizky nyaris tidak pernah keluar rumah untuk bermain.
Berkat tekad yang kuat, ia bisa melalui SMP dan SMA hanya 4 tahun.
Dengan berada di kelas kelompok belajar cepat.
Keberhasilannya pun mendapat dukungan penuh dari orang tua.
Apalagi sang ibu juga merupakan seorang guru sebuah SMA swasta.
Senang pastinya, tapi saya juga harus terus belajar.
Untuk meraih impian saya supaya bisa menjadi dokter yang sukses di usia muda.
Saya nggak menduga kalau saya bisa lolos di SNM di FK UNAIR lewat jalur SNMPTN.
Karena persaingannya, saya tahu persaingannya sangat ketat.
Dia sendiri yang milih, saya sama ayahnya hanya mengarahkan aja.
Dia lebih memilih di akselerasi karena lebih awal dia lulus.
Jadi dia merasa nanti saya lebih cepat lulusnya.
Saya sukses di usia muda.
Ngaten keinginannya dia begitu.
Pihak sekolah mengaku sudah melihat potensi Rizky Nabila sejak kelas 1 SMA.
Termasuk menempatkan Rizky di kelas kelompok belajar cepat.
Yang hanya berisikan 6 siswa dengan kecerdasan di atas rata-rata.
Dia memang bagus, lebih bagus dibanding yang lainnya.
Saya kira memang layak ya, terbagus di KBC.
Beberapa nilai yang diperoleh selalu menunjukkan prestasi yang terbaik di kelas KBC tersebut.
Selain Rizky Nabila, satu siswi SMA N1 Ponorogo.
Yang masih berusia 16 tahun.
Atas nama Aisyah Azahra Sudarmanto.
Juga diterima di Fakultas Kedokteran Unair. Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.